Ada kabar gembira bagi tenaga pendidik non-PNS di Jawa Barat.
Pemerintah Provinsi dan Dinas Pendidikan Jawa Barat menyediakan 20.000 rumah subsidi dalam program Bakti Bagimu Guru.
Selain guru, penyediaan rumah subsidi juga diperuntukkan bagi penjaga sekolah, operator, pustakawan, laboran, dan satpam.
Hal ini disampaikan oleh Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil di hadapan puluhan tenaga pendidik di Kota Depok, Jawa Barat Rabu siang.
Saat merayakan Hari Guru di salah satu sekolah swasta di Depok, Jawa Barat.
Memberikan rumah, kemudahan-kemudahan persyaratan kepada guru-guru yang belum punya rumah.
Nah, mudah-mudahan ini hadiah dari Pemprov Jawa Barat di Hari Guru Nasional tahun 2022.
Di Jawa Barat terdapat 17 lokasi yang disediakan, namun belum disebutkan lokasi yang akan dijadikan lahan perumahan.
Pemerintah menyediakan 20.000 unit rumah dengan harga kisaran 150 juta rupiah per unit.
Dengan biaya cicilan Rp900.000 per bulan.
Subsidi rumah ini nantinya diperuntukkan bagi guru berpenghasilan di bawah 8 juta rupiah. Fahmi Febrian, Depok, Jawa Barat.